Waalaikumsalam, Kang Kusoy.
Apa Kang Akum bisa memperbaiki?
Listrik di musola matinya.
Bukan jurusan listrik, saya tidak mengerti.
Ya Allah.
Siapa yang ngerti ya, Kang Akum?
Ce, itu kamu udah dijemput sama mamang kamu.
Gak usah nunggu sampai nanti malam.
Sekarang aja ngomongnya kayak begitu.
Nanti pas Ica udah sampai rumah.
Ica disiksa lagi.
Ica mah udah apal sama kelakuannya Bi Engkom.
Pasti dia nih yang nyuruh.
Mangkos buat ngebujuk Ice.
Dia dong yang nyari Ica.
Bukan malah mangkos.
Yaudah ya, Cek.
Kang Cuy sebenarnya serius nggak sih, Ce, sama Mimin?
Orang dia udah kelimpungan ke sana kemari mau minjem.
Masa nggak serius?
Ya pinjam uang atuh.
Buat apa, Cek?
Katanya sih buat modal nikah.
Ke desa tetangga.
Nanti udah jalan jauh.
Terus gak laku lagi.
Udah Ici muter di sini aja ya, Cecici.
Yaudah kalau nggak mau.
Yuk, kita ngider lagi yuk.
Gak sabar lihat Debbie pakai baju.
Pengen ikut lomba kultum.
Bukan beli baju buat kultum.
Malah beli baju buat kondangan, Kum.
Jadi satu, Kum.
Ketawa, kamu udah salah.
Udah deh, Ceng, kamu tuh gak usah nunjuk-nunjukin rasa iri kamu kepada saya.
Nanti semua orang Ciraos tahu kalau kamu orang tidak mampu.
Semua orang Ciraos sudah tahu kalau dia tidak mampu.
Udah, saya pulang dulu ya.
Saya juga pulang duluan ya, Kum.
Jeniper juga udah selesai kali mainnya.
Kenapa buru-buru pulang?
Buka di sini dulu aja.
Bentar lagi maghrib.
Di rumah aja, Cek.
Kalau Mimin jalannya cepet.
Juga sampai rumah sebelum maghrib kok, Cek.
Kalau gitu Mimin pamit dulu.
Salam sama Kang Koswara.
Cuy sebenarnya serius nggak sih, Ce, sama Mimin?
Ya serius satu.
Orang dia udah kelimpungan ke sana kemari mau minjem.
Malu atuh.
Ini baju mutakhir.
Pakai ya, Dewi.
Tapi nggak kayak gitu juga kali, Pak.
Ini kan mau lomba kultum.
Kenapa malu, Debbie?
Ini teh baju bagus.
Baju keren ini teh.
Kan Debbie mau tampil depan Pak Kades, depan Pak Camat.
Nanti Pak Camat begitu ngeliat Debbie.
Ini pasti juaranya nih.
Anaknya Pak Dadang nih.
Wah, begitu Debbie naik panggung.
Langsung pada tepuk tangan buat Debbie nya.
Aduh, Debbie ya.
Bu Yola, Bu Yola, Bu Yola, Bu Yola terus.
Papa nggak mau denger itu lagi ya.
Listrik di musola mati.
Apa Kang Akum bisa memperbaiki?
Listrik di musola matinya.
Kang Kusoy, saya ini lulusan STM-nya jurusan bangunan, bukan jurusan listrik.
Saya tidak mengerti.
Ya Allah.
Kang Barnas ada di sini?
Tapi dia sudah pulang.
kalau tidak salah kang koswarateru ya
Kang Koswara teh lulusan STM ya, Kang Akum?
Kalau Kang Koswara mah sama sama saya.
STM nya jurusan bangunan.
Dia juga tidak mengerti listrik.
Nah, kalau Kang Barnas itu memang tukang kayu tapi mengerti listrik.
Ya sudah, kalau begitu saya permisi dulu.
Saya mau lapor ke Pak Ustadz Kemet.
Saya minta maaf ya Kang Kusoy.
Saya dulu tuh pernah kesetrum listrik, jadi agak trauma sama listrik.
Ya, tidak apa-apa.
Ini, makasih ya.
Mimin kirain Kang Cuy nungguin di rumah bos Koswara.
Sebentar lagi akang teh pulang.
Mimin teh nggak harus emas mas kawinnya.
Apa aja boleh, Kang.
Seperangkat alat sholat juga nggak apa-apa.
Min, Akang teh usaha dulu ya.
Semua biaya pernikahan teh sudah ditanggung sama keluarga Mimin.